Tukang cukur bernama Saroha Situmorang yang akrab disapa Pak D.
Menerapkan protokol kesehatan di salonnya yang terletak di Sukoharjo, Solo.
Di masa pandemi COVID-19 ini semua peralatan dibersihkan dengan alkohol.
Setelah itu, semua peralatan untuk mencukur rambut juga dilap.
Terakhir, alat pelindung diri sederhana dipakai sambil menunggu pelanggan yang datang.
Di outlet sepi, banyak yang tutup gitu kan.
Di media-media pada mengeluh.
Terus saya punya inisiatif gitu.
Inisiatif ya dengan cara ya gini, saya memakai APD ya gini seadanya.
Pak D pun hanya membatasi 4 pelanggan yang masuk ke salonnya.
Serta diminta untuk selalu menjaga jarak.
Dan itu menurut saya, wah ini barbernya steril, jadi saya berani potong.
Biasanya kan orang-orang pada takut potong karena takut mungkin karena kurang steril tempatnya.
Bagi warga yang enggan keluar rumah, Pak D juga menawarkan jasa cukur door to door.
Menggunakan media sosial.
Di Bandar Lampung, seorang tukang cukur keliling turut memakai alat pelindung diri sebelum memulai pekerjaannya.
Pria bernama Dwi Putra Setiawan ini memakai sarung tangan sekali pakai untuk setiap pelanggan.
Untuk pencegahan terkait COVID-19 ya.
Supaya tetap stabil pendapatan saya itu.
Untuk menutupi biaya pembelian APD, Putra terpaksa menaikkan tarif pangkas rambutnya.
Dari Rp15.000 menjadi Rp20.000 per orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.